Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR.
Menggelar malam penghargaan PUPR 2017.
Untuk yang kedua kalinya.
Selain memperoleh piala dan sertifikat.
Para pemenang juga mendapatkan program.
Senilai 20 miliar rupiah.
Untuk meningkatkan pembangunan di bidang PUPR.